Berswafoto dengan latar yang unik kini sudah mencari incaran siapa pun, terutama anak muda.
Apalagi jika momen itu hendak Anda unggah di media sosial.
Di Bandung, Jawa Barat ada sejumlah tempat unik yang instagramable yang cocok bagi Anda untuk bersuah foto.
Selfie atau swafoto sudah menjadi hal yang biasa dilakukan di mana pun dan kapan pun.
Tapi tak lengkap rasanya jika bersuah foto bukan dengan latar yang unik atau indah.
Di Bandung, Jawa Barat, ada sejumlah tempat menarik yang bisa dijadikan lokasi bersuah foto.
Di kafe yang berada di kawasan Ganesha Bandung ini misalnya.
Pemilik kafe sengaja mengkonsepkan sudut-sudut menarik dengan interior unik.
Kayu dipilih sebagai interior utama sekaligus sebagai daya tarik bagi pengunjung untuk mengabadikan berbagai momen dengan kamera.
Cukup menggunakan kamera pada ponsel pintar.
Pengunjung sudah dapat melakukan swafoto dengan beragam latar yang unik dan menarik.
Tempat ini merupakan satu dari banyaknya tempat unik yang ada di Kota Bandung.
Tapi sebetulnya masih ada sejumlah tempat lain yang unik juga bagi Anda yang suka memotret untuk dijadikan sebagai tempat untuk berselfie, lalu Anda mengunggahnya di media sosial Anda.
Lokasi yang bagus untuk bersuah foto juga dapat ditemukan di kafe di kawasan Parongpong ini.
Kafe ini menawarkan konsep kardus.
Kursi dan meja di sini menggunakan kardus.
Pertanyaannya, bisakah kursi dari kardus ini diduduki?
Tak perlu khawatir, karena kursi berbahan dasar kardus ini bisa menampung berat hingga 300 kg.
Kita kerjasama dengan Dus Duk Duk.
Dus Duk Duk itu adalah perusahaan kardus yang ada di Indonesia dan dia yang mensuplai kardus ini semua.
Kenapa kardus ini tahan air dan lebih kuat dari kardus-kardus yang kita tahu?
Karena kardus itu ternyata ada kelasnya dan kelas kardus ini adalah kelas yang paling tinggi.
Keunikan inilah yang menjadi daya tarik kafe ini yang membuat pengunjung datang dan bersuah foto di sini.
Karena saya lihatnya kan dari Instagram ya sama dia. Jadi kebetulan emang udah tahu kalau misalnya ini tuh banyak kardus-kardus gitu.
Terus ini kardusnya bisa didudukin, kayak ekspektasinya ya Instagramable aja sih buat foto-foto.
Terus ternyata suasananya juga comfy banget.
Selain dua kafe ini, masih banyak lokasi lain di Bandung yang dapat dipilih untuk menjadi lokasi bersuah foto.
Tentunya bagi sebagian orang, latar yang unik dan menarik merupakan salah satu pertimbangan dalam memilih foto mana yang akan diunggah ke media sosial.
Kiki Haryadi, Bandung.